Kalau kita ketemu itu lumba-lumba, wah, kita bakal dapat duit.
Saya juga tahu, Pak. Cuman permasalahannya di mana kita nyari tuh lumba-lumba.
5 kali
Sama dengan 30.
Neng, ka dieu heula.
Tingali si Ujang teh sekarang jadi rajin belajarnya ya.
Ya harus lah, Mak.
Nanti kan kalau pinter buat dia-dia juga.
Kamu tahu nggak sih, Ujang nggak boleh main sama kita.
Kita kan ingin main sama Ujang ah.
Ya nggak tahu atuh.
Tapi teh kalau kalian berdua mau ketemu si Ujang, kita lewat rumah sampingku aja.
Pasti dia lagi belajar di sana.
Ah, betul itu.
Alamak, kan memang macam tu.
Salto, hebat.
Itu keren atuh.
Ternyata kau punya teman baru.
Makanya kau beta di.

Kamu gak mau main sama kita lagi ya?
Tapi aku minta bantuan pada kalian, tolong rahasiakan si Lilo.
Soalnya kalau ketahuan sama warga-warga, si Lilo pasti ditangkap.
Alamak, Jang, kalau soal itu sih gampang.
Kami main bola ikan, kami main sama si Lilo.
Setuju tak kau?
Jadi teh kita boleh main kan sama Lilo?
Tapi lumba-lumba kau itu bisa tak?
Sip, cepet ambil. Bisa.
lompatin kayu jebluk
itu sih gampang aku

hah bisa betul
Ayo, ya.
Sekarang kamu lompat ya.
1, 2, 3, Lilo, lompat.
Satu, dua, tiga.
Disuruh belajar malah pada ngumpul begitu.
Lagi belajar Kami teh lagi belajar.
Belajar.
Biarkan kita belajar kali.
Kalau belajar harus berbaris seperti ini.
Iya.
Sama-sama belajar baris.
Belajar harus baris-baris biar bagus.
Itu di belakang kalian apa ya?
Gak ada apa-apa.
Nggak ada.
Ujang, tolong.
Tapi kasihan itu mama.
dia gak galak kok gak apa apa
Gak galak, gak galak. Ada apa lagi sih, Neng?
Ini, Ma, ada lumba-lumba.
Lumba-lumba, kirain ada apa, bikin kaget aja.
Ngapain sih pakai merah lumba-lumba ditambak?
Ujang lihat lumba-lumba ini.
Keseret dari laut ke pantai.
Karena Ujang kasihan.
Jadi Ujang ngobatin.
Ya udah tuh, sekarang kan lumba-lumbanya udah sembuh.
Jadi Ambu minta sama kalian.
Kembalikan lumba-lumba ini ke laut.
Iya, Ujang. Betul kata ambumu.
Lumba-lumba itu harus dikembalikan ke laut.
Ya Denny, besok Ujang janji akan mengembalikan lumba-lumba ini ke laut.
Bos, bos yakin kalau tuh lumba-lumba terdampar di pantai ini, bos?
Banyakan nanya banget sih lu.
Ya yakin seyakin-yakinnya.
Kan lu lihat sendiri itu lumba-lumba.
Udah luka parah.
Kagak mungkin dia berenang jauh-jauh.
Sepertinya mas-mas ini ada yang dicari.
Kalau kami boleh tahu, cari apa ya?
Lumba-lumba itu penting banget, Pak, buat kita.
Kalau Bapak bisa nemuin lumba-lumba itu, kita nyediain imbalan yang besar buat Bapak berdua.
Bapak bisa hubungi kita berdua di sini, Pak.
ya ya pak

Itu kamu.
Tapi kita harus cepat-cepat.
Supaya tak ada yang ketahuan.
Nanti saya bilang.
Iku kan lumba-lumba yang ngerjain aku tempo hari iku.
Kalau jadi orang nggak boleh jahil ya. Jadi anak tak boleh jadi besar. Iya.
Makanya jadi anak teh jangan iseng. Jadi anak iseng sih. Iya, jadi anak ah jangan bandel. Wuh. Ini kita selamat ke sini lo yuk.
Kalau kita ketemu itu lumba-lumba, wah, kita bakal dapat duit. Saya juga tahu, Pak. Cuma
Di mana kita nyari tuh lumba-lumba? Aduh. Aduh, aduh. Ah, berat. Aduh.
Pelan-pelan. Milo, sekarang kamu pulang ya. Nanti kalau kami main sama kamu lagi, aku panggil kamu pakai peluit ini.
Kalau kamu dengar suara ini, kamu datang ya.
Kita berangkat sekolah yuk. Sebelum terlambat. Iya, ayo. Nanti terlambat lagi. Let's go, let's go, let's